Sesosok jasad bocah perempuan terbungkus karung ditemukan warga tergeletak di kebun sekitar Komplek Bogor Asri, Kabupaten Bogor.
Korban sebelumnya sempat dikabarkan hilang.
Keluarga menangis histeris saat korban disemayamkan di rumah duka usai menjalani otopsi.
Aparat kepolisian hingga saat ini masih mendalami dugaan kasus pembunuhan gadis 5 tahun tersebut.
Warga Komplek Bogor Asri, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, digegerkan dengan penemuan sesosok jasad bocah perempuan di dalam karung.
Bocah yang diketahui bernama Grace Gabriela itu kemudian diotopsi di Rumah Sakit Kramat Jati.
Keluarga korban menangis histeris saat jenazah bocah malang itu tiba di rumah duka Selasa sore.
Sebelumnya, warga ramai mencari keberadaan putri bungsu keluarga Bimusu itu setelah dikabarkan hilang.

sejak senin siang
Pada Selasa dini hari, warga mendapati bungkusan karung berisi jasad korban tergeletak di kebun singkong tak jauh dari rumah korban.
Polisi yang datang ke lokasi langsung mengevakuasi korban.
Diduga korban tewas akibat dibunuh.
Jam 1.50 ada teriakan.
Saya coba kerahkan warga untuk dikepung karena teriakan itu sepertinya kayak ada maling.
Sudah ketangkap, sudah ketangkap.
Yang saya dengar seperti itu, saya coba untuk pastikan masuk.
Kebun kosong, ternyata itu anak sudah meninggal dalam keadaan dibungkus karung.
Karung beras. Di bawah umur, kalau tidak salah umurnya sekitar 5 sampai 6 tahun, kelamin perempuan.
Mayat itu berapa lama nanti kan diotopsi.
Untuk korbannya sendiri itu warga sekitar atau gimana?
Asal warga nanti pada warga Bogor juga.
Pada sekitar.
Rencananya jenazah.
Gadis mungil itu akan dimakamkan keluarga pada Rabu siang.
Sementara itu polisi masih mendalami kasus ini guna mengungkap misteri kematian korban.
Muhammad Juanda, Kabupaten Bogor.